Kita bicara Mas Budiman dan Rocky, kita bicara mengenai demokrasi setelah putusan MK.
MK kan sudah memutuskan bahwa kita akan tetap punya kapten kapal yang sama.
Untuk perahu besar, kapal besar bernama Indonesia.
Apakah wajah demokrasi kita akan sama atau ada perubahan setelah ini?
Tapi kita sebelum masuk sana, saya minta Anda untuk komentari dulu.
Putusan Mahkamah Konstitusi kemarin.
Anda sebelum putusan kalau tidak salah 2 minggu lalu hadir di sini.
Dan bilang bahwa MK itu harusnya menjadi penjaga akal sehat.
Berdasarkan filosofi judicial activism dan lain-lain gitu ya.
Itu termanifestasi nggak dari persidangan dan hasil kemarin?
Meskipun Anda di Australia, saya yakin tweet Anda atau Anda lihat-lihat juga persidangan.
Saya nggak lihat sih sebetulnya karena saya masuk gua di benua itu.
Iya, tapi saya kira seluruh keterangan itu telah diucapkan tadi oleh Saudara Budi sendiri.
Di dalam pengantar CNN itu memakai kata demokrasi terlihat suram.
Ada kata suram tadi itu. Karena penuh kebencian.
Kata suram itu mengingatkan saya pada satu istilah psikologi, melankoli.
Melankoli itu juga istilah di dalam sejarah pengetahuan ketika orang tiba-tiba kehilangan.
Justru ketika feodalisme di Eropa.
Itu selesai gitu.
Seorang sejarawan namanya Johan Huizinga, dia menggambarkan bahwa itu keadaan yang secara psikis membingungkan.
Karena feodalisme udah pergi, tapi sensasi dari feodalisme masih orang inginkan.
Jadi suasana itu menyebabkan peradaban Eropa waktu itu mengalami melankoli.
Jadi saya kira begitu kira-kira keadaan di MK, mengalami melankoli itu.
Ada depresi, melankoli dalam psikologi.
Karena tidak mampu untuk melihat peluang ke depan.
Karena memorinya ke belakang gitu.
Masih ingin ada feodalisme.
Sama juga dengan keadaan kita hari-hari ini.
Bahkan masyarakat mengalami melankoli.
Karena tiba-tiba bingung kok begitu keadaannya.
Nah, saya perhatikan tadi wording dari yang dibacakan oleh Bapak Hakim Ketua MK.
Menyebutkan menolak seluruhnya itu.
Kenapa nggak menolak sebagian misalnya?
Sehingga melankoli itu masih ada sedikit obat.
Ini menolak seluruhnya artinya mengabaikan semacam tuntutan etis dari masyarakat.
Tapi itu saya paham karena MK akan bilang itu bukan kewajiban kami untuk memeriksa soal etis dari justice atau injustice.
Tetapi ada soal yaitu bahwa dengan ucapan itu menolak seluruhnya.
Maka kimia yang terpisah hari ini.
Antara 01 02 akan tetap berlanjut.
Karena menolak seluruhnya tuh.
Kalau temanya rekonsiliasi.
Mestinya ada semacam balancing.
Baik di dalam wording maupun di dalam bahasa tubuh dari MK.
tapi itu tidak terlihat
Jadi justru MK mengukuhkan kembali bahwa tidak mungkin rekonsiliasi itu berlaku.
Karena MK sebagai katalisator justru menolak seluruhnya.
Ini masalah pengabaian tuntutan etis sebelum ke Mas Budiman.
Atau memang fakta fakta persidangan?
Yang tidak bisa mengakomodasi apa yang Anda.
ya memang itu
Saya katakan tadi, akhirnya MK kembali pada fungsi primernya, yaitu menjadi formalistik.
Kalau dalilnya tidak bisa dibuktikan ya kami tolak.
Jadi MK tidak memakai kesempatan untuk melakukan yang minggu lalu saya sebut judicial activism.
Karena ini adalah soal bukan sekedar hitung hitungan hukum.
Ada etik yang luka pada publik. Apalagi di awalnya sudah diterangkan bahwa 01 menganggap bahwa.
Dalam demokrasi kecurangan itu dibenarkan. Karena itu pelajaran pertama adalah bagaimana.
Supaya curang. Kan itu terucapkan kan. Kan mestinya itu membawa semacam getaran psikis.
Pada hakim MK untuk mengatakan, oke, kami akan bijak karena itu adalah problem etis luar biasa.
Karena itu dalil utamanya boleh dan dianjurkan untuk berbuat curang dalam demokrasi.
Diajarkan. Oleh karena itu sejak sekarang orang oke, kalau begitu nanti 2020 ada pilkada serentak.
Mari kita sama-sama buat curang tuh. Karena MK tidak kasih semacam wisdom terhadap public claim.
Atau moral claim dari publik.
Meskipun tadi Anda katakan MK kembali ke kitohnya sebagai kitoh primernya sebagai apa penentu hukum.
Iya, bukan kembali gitu, kembali pada konservatisme.